Kasus pemerkosaan yang dialami pelajar berusia 13 tahun baru terungkap 2 bulan pasca kejadian. Korban mengaku takut untuk mengadu ke pihak keluarga karena mendapatkan ancaman dari pelaku.
Sn 13 tahun saat ini jarang berkomunikasi karena mengalami syok pasca pemerkosaan yang dialaminya.
Kekerasan seksual yang menimpa SN baru terungkap 2 bulan kemudian lantaran korban mengaku diancam akan dibunuh oleh pelaku.
Oktober 2017, korban beserta neneknya baru melaporkan kasus ini ke Polsek Walenrang, Luwu. Tidak mau dia bilangi kak kalau ini. Oh, tidak tanya ki ini cucu tak? Iya. Jadi siapa yang tanya ki, Bu? Dari keluarga? Orang lain dia pergi nak bilangi. Orang lain tanya, baru orang itu tanya ki. Baru kita tahu. Iya. Baru melapor ke polisi, Bu. Iya. Tapi ke melapor ke polisi.
Korban sebelumnya diperkosa 20 pria sepulang sholat di masjid dekat rumahnya.
Pacar korban yang terpengaruh miras membawa korban ke pinggiran sungai dan memberikan minuman yang diduga dicampur dengan obat.
Tak hanya sampai di situ, pacar korban lalu menelpon teman-temannya dan ikut memerkosa korban.
Polres Luwu telah menangkap 14 pelaku, 7 di antaranya masih di bawah umur.
Kami menerima laporan polisi ini tanggal 11 Oktober.
Dari orang tua korban dalam hal ini neneknya yang menyatakan bahwa korban atas nama SNA ini telah dilakukan percabulan ataupun persetubuhan oleh beberapa pemuda.
Nah, setelah kita telusuri, kita periksa dulu yang bersangkutan untuk cek visum et repertum di rumah sakit.
Dan memang hasil visum sudah keluar bahwa ternyata memang betul.
Terhadap korban telah dilakukan pencabulan atau persetubuhan.
Oleh sebab itu kita kembangkan dan ini dilakukan ternyata pada sekitar bulan Juni atau pada saat bulan puasa yang lalu.
Nah, kami melakukan pengumpulan informasi sebelumnya sehingga bukti-bukti tercukupi.
Dan setelah itu kami lakukan penangkapan secara serentak terhadap beberapa tersangka ini.
Alhamdulillah telah ditangkap 14 tersangka.
Dengan kategori tersangka yang ada ini 7 orang.
Adalah laki-laki dewasa dan 7 orang masih kategori di bawah umur.
Dan ada beberapa tersangka yang mudah-mudahan dalam waktu dekat akan kita tangkap lagi.
Jadi jumlah total pelaku ada berapa orang, Pak?
Kurang lebih sekitar 20 ya akan kita kembangkan yang 20 ini.
Namun yang jelas yang sudah kita tangkap ini berdasarkan fakta yang ada, hasil pemeriksaan terbukti.
Cukup bukti untuk dijadikan tersangka.
Saat ini, ke-14 pelaku telah mendekam di rumah tahanan Mapolres Luwu, Sulawesi Selatan.
Polisi hingga kini masih memburu sejumlah pelaku lainnya yang diduga terlibat dalam kasus kekerasan seksual ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sudah bersama kita Asisten Deputi Perlindungan Anak dari Kekerasan dan Eksploitasi Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Rini Handayani.
Selamat siang, Bu Rini.
Selamat siang juga, Bu.
Rini, bagaimana sejauh ini?
Respon dari kementerian.
Atensi apa yang diberikan atas kasus yang terjadi di Luwu, Sulawesi Selatan ini?
Pertama-tama kita semua berduka.
Kita semua sangat prihatin, banyak sekali kejadian-kejadian yang menimpa anak kita akhir-akhir ini.
Kementerian PPPA, Ibu Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak sudah barang tentu ini mengutuk keras kejadian ini.
Dan apa yang perlu kita lakukan ini kalau kita lihat kejadiannya, sebagian pelaku dari 14 orang yang sudah tertangkap pada saat ini, 7 adalah usia anak.
Memang itu fakta yang kemudian cukup mengejutkan.
Ada 7 pelaku yang masih di bawah umur.
sebelum kita berbicara mengenai pelaku atensi apa
atensi apa yang diberikan terhadap korban
Atensi apa yang diberikan terhadap korban?

2 bulan kemudian karena korban mengaku mendapatkan ancaman.
Yang pertama itu.
Kemudian yang kedua memang secara tidak langsung siswa ini, pelajar ini orang tuanya berada di luar negeri sehingga saat ini hanya didampingi oleh neneknya.
Apakah ada respon atensi langsung dari kementerian?
Ya.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan mempunyai
Apa namanya, jejaring.
Yaitu dibantu oleh Dinas PP yang ada di provinsi maupun di kabupaten kota.
Dan kita juga punya lembaga layanan Pusat Pelayanan Terpadu Perlindungan Perempuan dan Anak atau P2TP2A yang ada.
Kami sudah melakukan upaya untuk berkoordinasi bagaimana penanganan yang dilakukan, yang diberikan terhadap anak kita yang mendapatkan korban ini.
Dan juga kami ingin memastikan juga rehabilitasi yang diberikan tidak hanya sebenarnya kepada anak.
Tapi ini bagaimana dengan keluarga pengganti, dalam hal ini neneknya yang menjaga anak tersebut gitu.
Sejauh ini kondisi korban seperti apa? Apakah ada informasi yang Anda terima?
Ya ada. Jadi kondisi korban saat ini sudah dilakukan rehabilitasi psikolog.
Itu dilakukan oleh P2TP2A yang ada di Provinsi Luwu.
Pada saat ini posisi korban berada di
Rumah pamannya yang dikatakan di situ merasa aman.
Tapi ini kami sudah menyampaikan juga kepada Dinas PPPA Provinsi Sulawesi Selatan.
Melalui P2TP2A-nya, P2TP2 akan berkunjung untuk menyampaikan apakah ini anak ini mau dibawa.
Atau kita berikan rehabilitasi di rumah aman yang sudah ada di Provinsi Sulawesi Selatan.
Oke, mari kita bergerak ke pelaku yang dinyatakan masih di bawah umur.
Ada 7 orang yang dinyatakan polisi masih berada di bawah umur.
Bagaimana kemudian penanganan terhadap pelaku ini? Iya.
Ya, kalau kita lihat pelaku anak yang 7 orang ini, dia pasti adalah korban.
Karena anak ini pasti mencontoh, bahkan dia diindikasi adalah dipaksa untuk melakukan hal yang seperti itu.
Jadi kalau untuk sesuai dengan hukuman peraturan yang berlaku, yaitu mengenai sistem peradilan pidana anak.
Itu juga sudah diatur di sana bahwa hukuman bagi pelaku kejahatan seksual anak.
Ini hukumannya adalah setengah dari orang dewasa, yaitu 10 tahun.
Nah, memang ada, kalau untuk pelaku dewasa ini akan beda lagi karena sudah ada Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2006.
Perubahan kedua dari Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002 yaitu.
Pemberatan hukuman bagi pelaku kejahatan seksual anak yang diberikan hukuman tambahan dan hukuman tindakan.
Jadi hukuman tambahan itu berupa publikasi identitas pelaku dan hukuman tindakan berupa pemasangan alat deteksi nantinya.
Dan juga hukuman kebiri kimia.
Tapi yang diharapkan adalah pemberian penegakan hukum harus menghukum seberat-beratnya.
Bahkan ya kalau dalam undang-undang kita yang untuk pelaku dewasa itu sampai hukuman mati.
Tapi ini dikecualikan untuk pelaku anak.
Dan pelaku anak ini juga harus mengalami rehabilitasi.
Harus dilakukan juga bagaimana anak-anak ini kondisi-kondisi kejiwaannya.
Ini juga harus dilakukan rehabilitasi kesehatan maupun rehabilitasi sosial terhadap anak pelaku tersebut.
Oke, tampaknya apa yang kemudian sudah dirancang.
Kita tahu pemberatan hukuman seperti tadi yang Anda sampaikan, salah satunya adalah mengenai aturan kebiri.
Yang akhirnya juga disahkan masuk di dalam undang-undang, kemudian pemasangan chips.
Implementasinya seperti apa di lapangan?
Karena oke, secara undang-undang itu sudah tertulis, tapi kemudian terkendala untuk penerapannya di lapangan.
Ya, sebenarnya kalau saat ini kan di dalam undang-undang sudah dijelaskan.
Bahwa hukuman pidana tambahan maupun hukum pidana tindakan ini dilakukan setelah hukuman pokok dijalankan.
Jadi setelah hukuman pokoknya dijatuhkan, itu baru dilakukanlah hukuman pidana tambahan maupun hukum pidana tindakan.
Nah, saat ini Kementerian Lembaga, Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak bersama dengan Kementerian Lembaga.
Yang memang sudah diamanatkan, dimandatkan untuk menyusun peraturan pemerintah bagaimana PP tentang pelaksanaan.
Dari Undang-Undang Nomor 17 ini, kami sedang bergulir saat ini untuk menyusun tata cara.
Prosedur dan lain-lainnya dalam pemberian hukuman pidana tambahan maupun hukum pidana tindakan ini.
Apa yang bisa dilakukan dalam waktu singkat? Kita mengantisipasi kejadian serupa terulang kembali. Ya.
Iya, yang kita lakukan tak henti-hentinya kita harus melakukan mengadvokasi, mensosialisasi.
Terus melakukan pendampingan kepada masyarakat. Jadi tidak hanya kita melakukan kepada orang tua saja.
Tapi bagaimana juga anak, karena kalau kita lihat secara kajian-kajian yang sudah dilakukan.
Itu akibat adalah pengasuhan yang salah, kelalaian orang dewasa, orang tua dan orang tua pengganti dalam hal ini.
Jadi kalau kita lihat kondisi anak kita yang saat ini yang menjadi korban pun.
Itu mereka kan orang tuanya kita tahu berada di luar negeri.
Sementara dia dikembalikan kepada neneknya yang neneknya tidak mampu untuk memberikan perhatian.
Jadi sehingga banyak anak-anak kita yang menjadi korban kekerasan seksual.
Ini juga karena kurangnya perhatian juga dari orang tua.

Masyarakat harus lebih peduli terhadap upaya perlindungan anak ini.
Gerakan masyarakat, gerakan perlindungan anak terpadu berbasis masyarakat harus masif dilakukan.
Dan kami terus melakukan berbagai upaya bekerja sama tidak hanya dengan kementerian lembaga.
Tapi juga dengan lembaga pemerhati anak, dunia usaha maupun media dalam hal ini.
Kita bersama-sama lebih mengejarkan dan sekarang ini juga sudah keluar.

terus kita juga harus lebih berhati hati dengan lembaga pemerhatian

Upaya itu di lapangan mendapatkan kendala tidak, Bu?
Atau sejauh ini masih berjalan lancar?
Kalau kita melihat kasus seperti ini kembali terulang, artinya itu belum maksimal dilakukan.
Iya, ini memang belum masif dilakukan.
Jadi Kementerian PP maupun pemerintah ini tidak bisa, sekali lagi tidak bisa bekerja sendiri.
Kita harus selalu.
Terobos dengan berbagai inovasi yang akan kita lakukan.
Nah, kalau soal dari sisi kebijakan ya sudah terjadi dan sudah ada pemberatan hukuman.
Tapi kalau memang ini terjadi terus, artinya apa?
Artinya kita harus kalau dikatakan ini adalah kita lemah, ini adalah tantangan.
Tantangan bagi kita untuk menyelesaikan persoalan ini secara bersama bergandeng tangan dengan masyarakat.
Program ini, perlindungan anak terpadu berbasis masyarakat, ini baru.
Kita lakukan dicoba dan mendapatkan respon yang sangat positif dari masyarakat.
Dan telah dikembangkan oleh pemerintah daerah sendiri, pemerintah desa.
Secara antusias mereka melakukan berbagai upaya.
Menggerakkan, membuka empati daripada masyarakat tentang anak ini perlu dilindungi.
Dan bahwa ini adalah anak kita semua.
Tidak ada pembiaran terhadap anak-anak kalau kita lihat bagaimana.
bagaimana beberapa anak yang menjadi korban kekerasan

Seksual terhadap anak ini karena mereka juga tidak diajarkan juga bagaimana akibatnya tentang kesehatan reproduksi bagi anak-anak.
Nah, kami menghimbau kesehatan reproduksi untuk anak-anak kita ini harus kita ajarkan mulai dari anak usia dini.
Jadi mana yang boleh dipegang, mana yang tidak.
Kemudian yang terpenting adalah bagaimana orang tua mampu memberikan pengasuhan dengan kasih sayang kepada anaknya.
Sehingga anak-anak kita ini terhindar dari ingin mengakui dirinya.
Ingin dihargai dirinya oleh teman-temannya.
Ini yang harus kita dorong terus, Ibu.
Sehingga Kementerian PP sekali lagi sudah bekerja sama dengan beberapa kementerian.
Kementerian Desa, Kementerian Tenaga Kerja.
Dan yang terpenting juga Kementerian Kesehatan dan lain-lain.
Dan peran masyarakat di sini sangat kita perlukan.
Tanpa adanya peran masyarakat terjadi pembiaran di lingkungan.
Karena yang berdekatan dengan anak sendiri adalah masyarakat dan keluarga.

Di atas kertas semuanya sudah dikonsepkan, kerjasama sudah dilakukan.
Bagaimana kemudian memastikan poin-poin ini bisa merangkul orang tua masyarakat?
Anak-anak yang berada jauh di pusat kota.
Kasus seperti Luwu ini misalnya, informasi seperti ini biasanya tidak sampai di titik-titik yang memang apa ya, secara teknologi.
Memang tidak seperti di ibu kota atau di kota-kota besar lainnya.
Jejaring sangat diperlukan mulai dari tingkat pusat maupun provinsi maupun sampai ke tingkat desa.
Desa terpencil, desa tertinggal, desa terluar, dan sebagainya.
Upaya yang dilakukan adalah kita membuat materi-materi KIE.
Kemudian kita memberikan edukasi, ya memang tidak bisa langsung Kementerian PPPA.
Langsung turun sampai ke tingkat desa dan kelurahan.
Nah, ini perlu kerjasama dari berbagai pihak.
Dan itulah gunanya bagaimana kepanjangan tangan kita, kita bikin model, satu model.
Model ini bisa direplikasi dan model ini bisa diterima baik oleh masyarakat.
Ini kami bisa sampaikan ini karena sudah dilakukan penjaminan mutu.
Dengan uji kelayakan, bagaimana kalau masyarakat digerakkan, dibukakan mata hati, pintu hati.
Kemudian disampaikan kepada masyarakat bahwa anak ini adalah anak kita semua.
Kita semua yang melindungi anak kita, anak generasi penerus bangsa.
Dan kalaulah tersentuh sentuhan ini sampai ke tingkat masyarakat paling bawah.
Itu hasilnya sudah kami lakukan, masyarakat bergerak dengan sendirinya melindungi anak-anak yang ada di komunitas.
Minimal yang ada di lingkungan desanya masing-masing.
Nah, kami berharap melalui kerjasama dengan kementerian lembaga.
Ini kami juga sudah memasukkan ke dalam upaya-upaya.
Memasukkan ke dalam program-program diklat yang ada di kementerian.
Bagaimana anak ini menjadi isu, salah satu isu atau salah satu poin penting yang harus dibicarakan.
Di dalam pembangunan sebuah wilayah sampai ke tingkat desa dengan cara memberikan edukasi yang sangat-sangat simpel.
Sehingga masyarakat kita bisa memahami apa dampaknya, bagaimana hukumannya kalau melakukan kekerasan terhadap anak.
Dan bagaimana peran daripada masyarakat.
Baik, terima kasih Bu Rini Handayani. Semoga apa yang sudah dikonsep sedemikian rupa tersebut bisa diimplementasikan secara maksimal di lapangan.
Terima kasih, harapan kita kasus seperti ini tidak terulang kembali.